Setelah menurunkan puluhan konten TikTok berbau mengemis online.
Pas lah latihannya sama legend shooter kan.
Itu nanti beliau yang memutuskan.
Dan saat ini kondisinya terus menyusut.
Saya akan tunjukkan slide yang pertama dulu. Ide dari pembentukan Presidential Club ini dimunculkan oleh juru bicara Prabowo Subianto, Daniel Anzar Simanjuntak pada hari Jumat.
Bakery itu kan cukup promising di Indonesia.
Geli, ada geli-geli.
Boleh bocorkan tips-tipsnya untuk kita semua?
Tapi kami sampaikan harga-harga kita lihat yuk.
Terus juga yang paling aku suka tuh dia interchangeable strap. Jadi dia strapnya bisa diganti-ganti.
Jadi kan tidak memperbaiki masalah utama.
Tadi kan mentranslate surat-surat Bu Helen menjadi sebuah naskah.
Menyajikan makanan dengan mempelajari transformasi fisiokimiawi.
Saya sampaikan pada teman-teman.
Setelah beli ayam fried chicken, si anak itu ngikutin dari belakang.
Bagian luar terbuat dari tepung pulut atau tepung ketan putih, tepung beras, santan, dan pewarna makanan.
Walaupun ditambah dengan beberapa pejabat setingkat kementerian.
Untuk lawan Thailand sih menurut gue sih ya.
Semangat ya, yang penting pendidikannya cepat selesai.
Sebagaimana terjadi di tahun 2014 yang lalu.
Perbuatan atau tindakan beliau itu menggunakan dasar mana.
Nanti mungkin yang lainnya keluarga juga menyusul.

Jadi ya mungkin itu jadi salah satu hal yang saya.
Untuk bangkitan sepak bola Indonesia dan membuka lembaran baru peradaban sepak bola Indonesia.
Geliat usaha distro di Tebet semakin masif pada tahun 2004.
Sedangkan untuk coto, dia pakai sambal tauco.
Ada isi pikir yang salah yang dia punya, yang kalau di kejiwaan tuh dikatakan sebagai gangguan skizofrenia gitu ya.
To solve this one big mystery, which.
Tentunya tidak. Ini barang pasti barang impor.
Our bonus demography as well.
Oh iya, udah males, dia udah tahu nggak masuk soalnya.
Misalkan partai politik atau kemudian instrumen instrumen politik yang sedang menyiapkan pemilu.
Gitu kan. Kan biasanya kan di sini kan atlet nggak.
Tipenya kayak di sma 3 sama di ppop gak sih gitu?
Apakah sahabat, apakah tetangga.
Motor listrik juga tidak boleh menerobos banjir karena dapat merusak komponen kelistrikan yang ada di dalam motor.
Namun, mereka sudah menerima informasi tentang pembelian minyak goreng curah maksimal 2 kg.
Satu keberpihakan kalau menurut saya sih.
Bentuknya udah kayak nggak jelas yang lainnya gitu.
Jadi akhirnya yang tadinya hanya sedikit.
Jadi konteks itulah yang kemudian.
Masjid Ka'bah ini bisa menjadi daya tarik wisata yang bisa mendatangkan devisa bagi warga desa.
Memarut, memerah santan, lalu memanaskannya di atas api.
Ya nanti kalau misalnya udah mulai penuh, dia dinaikin ke atas bara.
Dewi dan teman-temannya berkumpul untuk munggahan, yaitu tradisi menyambut datangnya bulan suci Ramadan.
Lulu, kan perbedaannya apa nih dari sebelum COVID-19 dan juga pada saat COVID-19 di masa sekarang gitu di sana kegiatannya?
Sementara bentuk ketupat menyiratkan mata angin atau arah kiblat.
Habis itu back to back juara kayak puas banget, kayak wow, gue udah kayak fulfill kayak karir gue.
Itu akan ada notifikasi secara langsung ke masyarakat.
Artinya kalau kita ukur dari kapasitas fiskal itu hanya sedikit.
Misalnya lah ada kejadian di Korea Utara. Harus jujur saya katakan, Pak SBY mungkin tidak terlalu dalam ikatan dengan Korea Utara.
Mengalihkan itu tanggung jawab BSSN loh.
Yang kemudian bisa berkarir secara independen.
Dan jangan juga menganggap masyarakat kita itu seakan-akan domba yang bisa digembalakan berpihak mengambil sikap kalau gembalanya kemudian mengambil sikap.
Setelah bermalam di penginapan milik warga, siapkan diri untuk bangun pada dini hari.
Tetapi pendapat saya juga berdasarkan riset dan berdasarkan kunjungan saya sendiri ke Arnhem Land.
Jangan sampai ada silang sengkarut, lalu yang muncul adalah rumor, fitnah gitu ya, hoax dan sebagainya.
Davis Cup sekarang gratis, terakhir yang kemarin.
Dari awal sih setahu aku emang nggak ada perdebatan kalau di Amerika.
Terus liga gak lanjut, aduh kayak.
Mendengarkan, kemudian memberikan solusi.
Dan saat ini sudah diberangkatkan tadi pagi satu regu beserta perlengkapan dari RU 4 Cilacap.
Terus mau latihan jangka panjang nanti makannya seperti ini.
Iya betul. Kalau di Bandung kayak gitu.
Ini rumor-rumornya udah ada yang tim IBL yang kontak lu belum sih?
Oke. Tapi pertanyaannya Bang Komeng, kenapa sih DPD dibandingkan kan kalau rekan-rekan yang lain
Aku suka makan ininya aja udah enak banget.
Anak yang sempat memiliki bobot tubuh 192 kg itu kini sudah beranjak remaja.
Agar dengan cepat menanggapi setiap kasus kekerasan dalam rumah tangga.
Oke Ren, ada lagi Ren, karena waktu kita
Polewali Mandar tertahan menuju lokasi pelaksanaan vaksinasi.
Karena memang banyak hal yang harus kita bangun.
Terima kasih Victor Pangaribuan atas laporan Anda.
Karena kekalahan dengan tim yang cukup bagus.
Jadi kalau kita mau bekerja dengan hati.
Nah, di sini lingkungannya kan tepat bagi kita, bagi anak-anak kita juga.
Pondok Pesantren Al Zaytun di Indramayu, Jawa Barat.
Tapi yang satu ini bakwan ala Pontianak.
Membuat para pengunjung serasa sedang menikmati seporsi nasi kari langsung di negara asalnya.
Waktu itu berat gue tuh masih 80 berapa gitu pokoknya.
Nah, puas menikmati hidangan otentik khas Jepang.
Kalaupun tidak ada pandemi COVID-19.
Bawang putihnya tuh hinnya, ih enak banget.
Siapa tahu nanti 10 tahun dari sekarang kita sudah lewatin tipping pointnya.
Dan di sana sebenarnya orang juga bisa langsung membeli produknya lewat social medianya.
Kan Pak Jokowi, Pak SB, dan Bu Mega tidak ada masalah.
Gitu. Karena kalau Kobe dan Jordan, kalau nggak masuk, it's okay, blame to me. Tapi kalau gue nggak dikasih bola, gue malah marah.
Sebelumnya para pengunjuk rasa sempat menyerbu kediaman dan kantor presiden.
Dan ini dia olahan terakhir hari ini.
Uniknya, kayu yang digunakan untuk jam ini berasal dari limbah kayu sisa pembuatan furniture dengan jenis kayu maple, jati, dan sonokeling.
Keamanan Siber Ardi Suteja meyakini jika data itu memang milik KPU. Kalau kemarin bicara bocor di KPU, saya sih nggak heran. Ini kan masalah lama, bocornya udah lama. Kasus lama ini ya kalau mau kita jujur ya harus.
Kira-kira Bung Jerry, Bang Diego, ini prediksinya.
Taruh di bawah, kemudian dua tangan di sebelah kanan untuk megang.
Kalau kami dulu pernah melakukan penelitian.
Lalu seberapa besar cuan yang diperoleh Singapura dari monopoli konser Taylor Swift?
Dan bisa dibilang malah godaannya jadi lebih banyak ya.
Memang nggak jelek pemain MP sih.
Tadi pemerintah daerah juga sadar potensinya.
Ini kan susah juga, jadi kita tagih lagi.
untuk baterai motor listrik sendiri kita bisa melihat baterai di speedometer
Hingga tenda untuk pengunjung yang ingin merasakan suasana camping di tengah kebun.
Untuk mengikuti kursus bridging.
Rasakan ini sate sapinya terasa smoky-nya juga gurih.
Yang gue rasain kayak, oh ini gue bakal main basket lagi nih.
Hati-hati karena proses dilakukan di rumah harus melewati jalan sempit.
Nah, ini kebalikan biasanya anak-anak mau hasil tapi nggak mau kerja keras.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
Pemirsa, di sini tuh ada beberapa yang disiapkan, kayak ada kayu-kayu tuh.
saya rasa ya setara lalu ini kita harus mencari tambak yang lebih besar dan lebih besar dari kawasan pesisir karawang
Lokal ya. Pasti dia yang menang.
Terus lu tiba-tiba decide untuk masuk UPH yang istilahnya akademiknya.
Untuk kita memperkenalkan bahkan mungkin tourism kita.
Ganasnya abrasi di pesisir utara Karawang juga nampak dari kerusakan tanggul-tanggul batu yang merupakan
Iya, masih. Berapa ya Sita? 17, 16, 17.
Ini dengan epidemiolog Mas Dalina Pane. Selamat malam, Bu Mas Dalina.
Setelah bilah kayu dipotong menjadi ukuran 12 x 25 cm, kemudian dimasukkan ke dalam mesin pemotong setengah jadi.
Sebarnya juga jangan hanya di satu titik saja.
Wah, kalau begitu artinya bahkan pakai saham pun 10 tahun kayaknya kurang nih untuk seseorang.
Kurang ya kompetisinya. Jadi kayak
Bagi saya menjadi pengurus akuarium raksasa dengan ukuran lebih dari
Massacre of my people in Queensland.
Dapat memesan tiket kereta cepat ini dan promonya ini masih gratis sampai pertengahan bulan Oktober.
Di mana di sana akan disiapkan sedemikian rupa.
Hampir semua kasus-kasus yang terkait dengan penghinaan agama.
Dan sampai sekarang. Dan waktu itu belum ada kepikiran karena.
Jadi kalau jalan-jalan ke Dieng, makan dan minum karika, karena ini sekaligus makan daging karikanya dan juga minum manisannya.